Gempa bumi dengan magnitudo 5,2 mengguncang Kabupaten Malang, Jawa Timur pada tanggal 8 Agustus pukul 1 lebih 9 siang waktu Indonesia Barat.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memastikan gempa tidak dipicu oleh gempa yang mengguncang Lombok baru-baru ini.
Ini tidak ada kaitan dengan gempa Lombok ya, karena memang mekanismenya berbeda, sumber gempanya berbeda.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir mengait-ngaitkan tidak hubungan dengan gempa Lombok.
Jadi memang tadi sempat beredar kabar apakah ini dipicu oleh gempa Lombok.
Tapi kita yakinkan BMKG bahwa itu tidak ada hubungan dengan gempa Lombok.